Menjelang Ramadan 1438 Hijriah, sejumlah harga bahan kebutuhan pokok di Aceh mulai merangkak naik.
Untuk mengantisipasi semakin tingginya harga, pemerintah Provinsi Aceh melakukan inspeksi mendadak ke sejumlah pasar di Banda Aceh Senin pagi.
Sejumlah bahan pokok yang harganya mulai merangkak naik di Banda Aceh di antaranya cabai merah yang sebelumnya Rp20.000 menjadi Rp22.000 per kilogram.
Harga ini dipastikan akan terus naik mengingat masyarakat Aceh sedang bersiap menyambut tradisi megang yang membuat permintaan cabai merah sebagai bumbu masakan akan meningkat.
Selain itu, harga daging sapi mulai naik dari sebelumnya Rp110.000 sampai Rp120.000 menjadi Rp130.000 hingga Rp140.000 per kilogram.
Harga ayam potong juga mulai mengalami kenaikan dari Rp25.000 hingga Rp30.000 menjadi Rp40.000 per ekor.
Pada hari megang kita himbau minimal harga itu bertahan di 130.
Kita akan buat sepakatan hari ini melalui Pak Salahuddin di Polresta.
Di Polresta hari ini rapat dengan pedagang daging dengan harapan 130.
Kalau tidak juga ada kesepakatan, kita ada rencana melalui Dinas Peternakan kita akan suruh pedagang yang biasa memotong untuk memotong sapinya, kita bantu jual dengan harga 130.
Sementara itu di Jakarta juga sebagian harga bahan pokok sudah mulai.
Naik, namun sebagian lainnya tidak terpengaruh.
Harga bawang eceran masih tetap stabil.
Bawang putih berada di harga Rp45.000, sedangkan bawang merah ada di harga Rp25.000-Rp30.000 per kilogramnya.
Tidak seperti harga bawang, sayuran mengalami kenaikan harga yang cukup drastis.
Kacang panjang tadinya 3.000, 4.000, sekarang 5.000, 6.000.
Kentang yang gede 15.
Tadinya paling 12, 13, sekarang 15.
Kayak yang kecil tadi ini 10, kemarin 12.
Pokoknya naik semua, Neng. Kalau bahasa sayur-sayuran mah.
Ya, semenjak bulan Ruwah.
Tak semua harga naik, harga cabai tetap stabil.
Cabai merah masih berada di angka Rp30.000 per kilogram, rawit hijau Rp22.000 per kilogram, dan cabai hijau besar tetap di Rp20.000 per kilogram.
Mengalami kenaikan harga pada Sabtu malam dari Rp40.000 ke Rp50.000 per kilogramnya.
Telur yang minggu lalu berada di harga Rp22.000, minggu ini naik menjadi Rp24.000 per kilogramnya.
Sementara daging ayam sedikit mengalami kenaikan harga.
22 kalau harga minggu yang lalu.
Kemarin udah dari minggu kemarin sampai sekarang, sampai kemarin hari Jumat 25.
Kalau sekarang dihitungnya 23,5, saya nanya sama bosnya.
Iya, turunin dikit karena keadaannya gini kali, nggak begitu laku.
Tak seperti daging ayam, daging sapi belum mengalami kenaikan dan masih berada di angka Rp120.000 per kilogram.
Namun, pedagang memprediksi akan ada kenaikan harga 2-3 hari sebelum hari Ramadan.
Gloria Angelin, Jakarta.